Sama aku kan? Aida, Aida, kamu nggak tahu kan? Aku udah bikin perjanjian sama bapak kamu. Kita akan bawa kamu lari dari mobil tahanan itu. Tapi kalau sampai kamu ketangkep, bukan aku yang
sampai jumpa di video selanjutnya

Daripada dia harus hadir dalam persidangan ini.
Ida nggak memiliki saksi maupun bukti apa pun untuk membuatnya lolos dari hukuman.
Padahal aku sendiri nggak yakin kalau Aida adalah orang yang udah mencelakai Oma.
Kenapa sih sekarang semuanya jadi berantakan kayak gini?
Aida itu sekarang harusnya udah dihukum karena perbuatannya, Kak.
Tapi sekarang dia malah hilang.
Tania, udah Tania, kamu tenang dulu ya.
Kamu nggak usah panik kayak gini. Kamu tenang dulu, tenang.
Kak, ini itu menyangkut Oma.
Oma sekarang lagi di rumah sakit, Kak, lagi kritis gara-gara Aida.
Kakak kenapa kayak nggak peduli gitu sih?
Dari tadi nggak pernah bisa dihubungin.
Tan, dari tadi kamu coba nelfonin Aksan tapi dia nggak bisa dihubungi.
Aku sempat berpikir.
Kayaknya Aksan yang bawa Aida kabur deh.
Jelas-jelas Aksan itu kan benci banget sama Aida.
Dia juga kan udah bawa Aida ke pengadilan hari ini.
Kakak tuh mikir dari mana sih?
Nggak mungkin Aksan yang bawa Aida kabur, Kak.
Tan, Tania, Tania, udah deh Tania.
Cukup ya, udah cukup.
Sekarang kamu keluar.
Dari kehidupan mimpi kamu.
Sekarang coba kamu lihat kenyataannya, Tan.
Si Aksan itu mencintai Aida.
Dia itu gak mencintai kamu, Tan.
Jadi kalau saran kakak, lebih baik kamu sekarang berhenti ngejar Aksan.
Karena itu akan nyakitin hati kamu doang, Tan.
Aksan itu cuma pura-pura suka sama kamu.
Dan dia cuma pura-pura ingin menikah sama kamu.
Yang ada di hati dia itu sebenarnya Aida.
Jadi udah kamu nggak usah kejar dia lagi ya.
Kamu.
Polisi.
aksan lepaskan aku aksan
kamu tuh kenapa sih stan
emang sampai kapan kita mau tetap di sini
Aku harus cari alasan supaya Aida berhenti lari dari tempat ini.
Aida, pokoknya kamu nggak boleh kembali ke sana.
Dan aku tadi udah bohong sama kamu.
Ya, aku udah bohong sama kamu.
Sebenarnya ini semua bukan rencana aku.
Tapi ini semua rencana papa kamu.
Bapak. Enggak, tadi kamu bilang sama aku kalau ini semua rencana kamu.
Kamu pasti berusaha bohong sama aku, kan?
Aida, Aida, kamu nggak tahu kan?
Aku udah bikin perjanjian sama bapak kamu.
Kita akan bawa kamu lari dari mobil tahanan itu.
Tapi kalau sampai kamu ketangkap,

Bicara dan.
Kamu yang akan ditangkap. Enggak. Enggak, aku masih nggak percaya sama kamu, San.
Bapak yang rencanain ini, San.
Aida, aku awalnya juga ragu-ragu.
Aku juga nggak mau tadinya.
Tapi bapak kamu terus

Bapakku nggak mau, San.
Kamu nggak tahu kan?
Apa yang akan dilakukan orang tua?
Kalau melihat anaknya terjepit.
Jadi sekarang pilihannya di kamu.
Kamu nyerahin diri.
Berarti bapak kamu ketangkap.
Jadi ini semua emang benar, San.
Gitu aku.
Aku nggak akan nyerahin diri aku ke polisi.
Ini semua buat Bapak, San.
Ya, baguslah kalau gitu.
Untung Aida percaya sama tipuan aku tadi.
Aku udah bohong sama kamu.
Yang penting kamu gak berusaha lari lagi dari sini.
Sekarang aku tinggal nemuin caranya.
Gimana supaya aku bisa menghubungi Pak Firman?
Kok mati?
Aksan ke mana sih?
Kok nggak bisa dihubungin?
Handphonenya mati lagi.
Sepertinya Ibu Aksan juga kesulitan menghubungi Aksan.
Berarti kalau Aksan sendiri saja nggak menghubungi ibunya,
Mungkin dia memang sengaja menghilang.
Memang Aksan orang yang sudah menculik Aida.
Astagfirullah.
Ini pasti salah satu cara Aksan supaya membuat hukuman Aida bertambah berat.
Aku harus segera menemukan di mana Aksan menyembunyikan Aida.
Tapi bagaimana caranya ya?
Kira-kira ke mana Aksan membawa lari Aida?
Maafin aku buat kamu seperti ini.
Tapi apa pun yang terjadi,
Aku nggak akan ngebiarin kamu masuk penjara.
Aku akan selalu membantu kamu semampu yang aku bisa.